Politisi PDI Perjuangan Deddy Sitorus menegaskan hubungan PDI Perjuangan dengan semua partai politik baik kecuali dengan Presiden Jokowi.
Hal ini disampaikan Deddy Sitorus saat menanggapi kabar Prabowo menjenguk Bendahara Umum PDI Perjuangan Oli Dondokambey awal Maret lalu.
Deddy bilang hubungan partainya dengan semua pihak masih baik kecuali dengan Presiden Jokowi yang dianggap telah membakar rumahnya sendiri.
Ini kan baru diketahui ya Bang, kalau misalkan awal Maret itu Pak Prabowo sempat apa namanya menjenguk Pak Olly.
Nah, ini kalau dari PDIP mungkin kan dilihat ini kan simpati juga atau mungkin ada digambarkan nuansa politis atau gimana sih, Bang, kalau ngelihatnya?
Hubungan kita dengan semua baik. Yang tidak baik itu cuma dengan Jokowi.
Karena apa? Karena dia memilih membakar rumahnya sendiri. Ya, untuk kepentingan dia dan keluarganya.
Kalau dengan yang lain kita nggak ada masalah.
Intinya lebih mudah menjalin hubungan dengan Prabowo daripada dengan Jokowi.
Yang tidak mungkin kita masih bisa berhubungan baik dengan Pak Jokowi, itu aja kesimpulannya.